Pondok Pesantren Sunan Drajat di Lamongan, Jawa Timur memiliki sebuah pesawat Boeing 737.
Selain untuk menghibur dan memberikan edukasi.
Pesawat ini sengaja didatangkan agar santri betah belajar di pondok pesantren.
Pesawat Boeing 737 teronggok di halaman asrama santri Pondok Pesantren Sunan Drajat.
Kecamatan Paciran, Lamongan, Jawa Timur.
Pesawat ini adalah pemberian seorang pengusaha wisata di Pasuruan, Jawa Timur.
Meski sudah tidak lagi bisa terbang, kondisi pesawat masih cukup bagus.
Untuk hiburan anak-anak, orang kan tidak pernah melihat pesawat langsung dan lihat.
Dari bawah.
Sekarang banyak orang-orang datang sini untuk melihat pesawat, anaknya dipondokkan di sini. Menarik ya.
Karena asalnya melihat pesawat, melihat pondok.
Karena pesawat asli itu bukan pesawat bikinan.
Itu hanya dipindah ke sini, dipotong-potong, dipasang lagi.
Supaya orang-orang ingin melihat pesawat, kok ada pesawat di tengah-tengah pondok.
Tidak tahu, hanya daya tarik supaya orang kenal pondok.
Kehadiran pesawat bekas di pondok pesantren tidak hanya membuat penasaran para santri.
Orang tua santri dari luar daerah juga ikut penasaran.
Pesawat ini masih butuh dana untuk perbaikan agar bisa digunakan sebagai sarana belajar santri.
Dengan kehadiran pesawat bekas ini, santri diharapkan akan melek teknologi.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.